Tampil maksimal di hari raya memang selalu menjadi keinginan bagi sebagian besar orang.
Selain pakaian, hal lain yang juga sering diburu menjelang hari raya adalah sepatu atau sendal.
Jelang Lebaran, suasana pasar murah Kepatihan Bandung terpantau ramai.
Tampak pengunjung memenuhi belasan kios sepatu yang berjejer di lokasi ini.
Pasar ini merupakan salah satu sentra penjualan sepatu di Kota Kembang.
Aneka sepatu maupun sandal dijual dengan kisaran harga mulai dari 100.000 hingga Rp250.000.
Para pedagang mengaku peningkatan pengunjung sudah terasa sejak pekan ketiga Ramadan.
Meski demikian, pedagang mengaku penjualan tidak seramai Lebaran sebelum masa pandemi.
Di atas 5 kodi. 5 kodi itu 100.
Tapi itu menjelang seminggu mau Lebaran.
Kalau sebelum lebaran apa, sebelum seminggu mau lebaran jauh banget sepi.
Jauh banget, ya.
Saya di atas 10 kodi.
Ya udah minimal itu 5 kodi juga sekarang.
Selain kawasan Kepatihan, kawasan Cibaduyut juga menjadi destinasi favorit warga Bandung untuk berburu sepatu.
Lokasi yang dikenal sebagai sentra sepatu kulit ini juga semakin ramai dikunjungi pembeli menjelang hari raya.
Menurut salah seorang pedagang, Nano,
Jelang Lebaran, peningkatan penjualan di
Toko sepatu miliknya meningkat sekitar 10 hingga 15%.
Selain sepatu, aneka model sandal kulit juga banyak diburu.
Kebanyakan kalau hari menjelang Lebaran ya sandal.
Sandal-sandal gitu kan.
Cewek cowok. Sendal kulit gitu kan atau.
Ya, kalau Cibaduyut kan kebanyakan emang kulit.
Jualan memang nggak tentu ya, cuman di rata-rata ya 20 piece, 25 piece.
Itu sendal sama sepatu gitu.
Iya, sandal sama sepatu.
Sejumlah warga mengaku membeli sepatu atau sandal baru memang sudah menjadi tradisi.
Agar penampilan bisa semakin maksimal di hari raya.
Iya, tiap tahun Lebaran. Kadang ya nggak tiap Lebaran juga sih.
Nah kan ini mah pasti ya kalau Lebaran pengennya yang baru juga.
Ya, biar tampil beda aja.

Ganti yang suasana baru.
Ya. Biasanya yang kayak gimana?
Sepatu sih sekarang mau sendal gitu.
Pedagang memprediksi penjualan sepatu maupun sandal masih akan terus meningkat hingga sehari menjelang Lebaran.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.